Ya, untuk informasi hingga hari ini Indonesia telah mengumpulkan 30 medali emas di ajang Asian Games 2018.
Salah satu emas disumbangkan oleh pasangan ganda campuran cabang olahraga tenis.
Yakni dari pasangan Christopher Rungkat dan juga Aldila Suciadi.
Yang telah hadir bersama kami di studio 2 CNN Indonesia.
Selamat siang Aldila, terima kasih Kristo, terima kasih sudah hadir di sini.
Dan juga selamat membanggakan Indonesia telah memaksa Thailand pulang dengan hanya membawa medali perak.
Dan kalian membawa medali emas saat ini yang dibawa ke Studio 2 CNN Indonesia.
Bagaimana perasaannya mungkin Aldila dulu?
Ya pasti senang banget dan bangga bisa menyumbangkan medali emas untuk Indonesia saat di tuan rumah juga.
Dan juga sampai sekarang sih masih rada shock juga ya, masih Ya, masih nggak nyangka bisa emas. Masih nggak nyangka ya?
Tapi ya pasti senang banget dan terharu.
Christo juga pernah cerita katanya awalnya targetnya adalah untuk ganda campuran ini medali perunggu.
Tapi ternyata dapat emas, pulang dapat emas. Gimana perasaannya?
Setelah mendapatkan emas.
Dari targetnya sebenarnya hanya perunggu gitu.
Relief, shock, semuanya jadi satu.
Dan yang pasti sangat bangga kalau saya sama Aldila bisa melampaui target yang diberikan oleh PP Pelti.
Kalau kita lihat kemarin pertandingan lawan Thailand sepertinya emang sengit sekali ya pertandingan final tersebut.
Tapi kalau kalian mereview pertandingan ke belakang, kira-kira lawan paling sulit itu sebenarnya Thailand atau ada negara lain?
Sebenarnya kita setuju ya.
Lawan yang paling berat mungkin di babak 8 besar melawan India.
Karena yang cowoknya itu pernah juara Grand Slam dan dia sekarang menempati peringkat 30-an dunia.
Kristo setuju, mengiyakan juga.
Akhirnya kira-kira apa effort yang kalian lakukan tuh sebesar apa?
Kira-kira sampai akhirnya menang lawan India di delapan besar tersebut dan juga akhirnya sampai ke final dan juga pakai perunggu.
Kira-kira persiapannya seperti apa?
Karena kadang-kadang orang cuma melihat hasilnya aja.
Tapi kan ternyata persiapan di belakangnya keringatnya juga pasti deras gitu kan, sangat besar gitu.
Kita memang persiapan sangat minimal ya.
Waktu karena Aldila disibukkan dengan schedule individualnya, saya juga dari Januari sampai Juli nggak berhenti-berhenti touring.
Dan kita juga baru ketemu lagi 2 minggu menjelang Asian Games.
Dan kalau menurut saya sih memang minimal ya.
Tapi kita bisa memaksimalkan latihan 2 minggu itu untuk mendapatkan medali.
Hanya 2 minggu latihan yang diperlukan.
Untuk latihan barengnya sih 2 minggu sebelum Asian Games.
Akhirnya kalian terpilih menjadi satu pasang ganda campuran itu ceritanya bagaimana siapa?
Jadi awal tahun ya, bulan Februari atau Maret, waktu itu Ketua PLT Pak Rildo Anwar sama Om Sutikno berbincang-bincang dengan saya.
Chris, gimana nih chance untuk Asian Games? Saya mau medali perunggu minimum.
Saya bilang realistically memang kita ada chance di ganda campuran dan ganda putra waktu itu saya bilang.
Dan ditanya ganda campuran mau sama siapa.
Memang sesama Aldila, chance saya mungkin besar ya untuk dapat medali.
Ya udah, oke, mulai dari situ mereka rundingkan semua tuh ke tim pelatih, semua ya sampai ke Inas, sampai ke KONI, Semuanya mereka rundingkan dan akhirnya semua pihak setuju kalau yang akan diterjunkan di mix. Ya, KONI.
Begitu, Aldila juga setuju. Dan kalian sebenarnya untuk main secara ganda campuran ini udah terbiasa atau lebih terbiasa main single?
Mungkin lebih terbiasa main single dan ganda putri kalau buat aku, karena ganda campuran hanya ada di multi event atau enggak di Grand Slam.
Terus membangun chemistry pasti nih yang paling penting. Bagaimana selama 2 minggu itu dan akhirnya bisa mendapatkan emas?
Chemistry elemen paling penting di.
Turnamen ganda ya.
Dan saya dari dulu juga sudah mengetahui, mengenal karakter Aldila seperti apa.
Dan saya tahu Aldila mempunyai karakter yang positif dan di lapangan juga energik dan dia bisa mengcomplement game style saya di lapangan.
Oke, Aldila sendiri, kalau untuk Aldila membangun chemistry dengan Kristo bagaimana?
Mungkin kepercayaan juga ya, karena kan kita harus percaya sama partner.
Dan aku memang sangat percaya sama Chris karena dia.
Bisa membimbing aku di lapangan.
Dia udah sering touring, apalagi bermain ganda juga.
Jadi ya karena aku percaya sama Chris, jadi aku pas di belakang itu bisa lebih yakin dan lepas mainnya.
Kalau di bulu tangkis kan ada The Minions gitu. Kalian tuh ada istilah khusus nggak sih julukan buat pasangan ganda campuran kalian berdua ini?
Apa ya?
Aldina Kristo atau mungkin nanti akan kepikiran kali ya untuk memberikan label atau julukan untuk kalian.
Kalau kamu kan banyak yang bilang The Bandits gitu ya.
Aldila juga ada yang bilang ratu tenis Indonesia saat ini. Gimana kalian dengan julukan-julukan itu?
Saya pasrah dengan julukan.
Kira-kira kenapa sih kamu dikasih julukan The Bandits itu, Kristo?
Dulu memang yang memberikan nama The Bandit itu dari pelatih saya ya, dari dulu sampai sekarang, Robert Davis.
Karena menurut dia dengan skill set yang saya punya itu.
Oke, seperti lawan Thailand kemarin juga.
Ya, bisa dibilang begitu.
Dan ya semenjak itu semua orang mulai tahu dan melekatlah sampai sekarang nama The Bandit.
The Bandits itu ya. Kalau Aldila sendiri kira-kira kenapa nih? Ada dulu kalau kita ratu tenis Indonesia mungkin Yayu Basuki begitu ya.
Kalau kamu tahun 2018 ini nih dapat julukan itu gimana?

Mungkin karena waktu itu aku sempat dapat 3 emas dari PON 2000.
Dan bisa kembali mendapatkan 3 emas lagi di PON 2016.
Akhirnya dapat julukan.
Itu aja ya.
Kalau kalian melihat sekarang tenis kalian dengan senior kalian, kira-kira bagaimana sih pembinaan yang diberikan oleh senior tersebut agar kalian tuh termotivasi begitu untuk menjalani olahraga tenis sampai akhirnya mendapatkan emas di Asian Games?
Berhasil dengan dukungan semua orang Indonesia ya, masyarakat Indonesia.
Dan yang paling utama itu PPPLT sekarang banyak menginvolvekan ex-ex petenis ya dulu.
Seperti ada Yustejo Tarik, terus Atet Wiyono, dan Wina Prakusya.
Dan mereka tuh sangat tulus.
Melatih support kita.
Dari awal.
Dan kalau bisa dilihat tuh di partai final semuanya nonton ya.
Kayak ada Wailan Walalangi, ada Yustejo Tarik, Yayu Basuki, semuanya jadi satu untuk mensupport kita semua.
Pas di final itu sendiri kan kalian bertanding di Jakabaring Sport City.
Tantangan terbesar yang kalian hadapi saat bertanding di Jakabaring apa?
Mungkin awalnya dari cuacanya ya.
Cuacanya kan sangat panas di sana, berbeda dengan Jakarta.
Mungkin awal-awal ada.
Kesulitan sedikit karena itu memang menguras stamina kita.
Tapi hari ketiga itu udah lebih menyesuaikan.
Kalau Kristo sama atau gimana?
Ya mungkin setuju dengan Aldila.
Pertama mungkin cuacanya lebih panas daripada Jakarta ya.
Tapi kalau untuk halangan yang lainnya sih nggak ada.
Saya merasa sangat welcome, nyaman berada.
Fasilitas juga baik.
Kita juga mendengar ada sayup-sayup terdengar suara lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Saya jadi penasaran waktu saat kalian di podium kemudian mendapatkan medali emas.
Lagu Indonesia Raya diperdengarkan.
Kira-kira apa sih yang kalian rasain saat itu gitu?
Sebagai warga negara Indonesia.
Saat itu ya bangga dan terharu ya.
Bisa mendengarkan lagu Indonesia Raya bergumang di Palembang di Indonesia.
Jadi ya senang banget rasanya sih saat itu.
Apa kira-kira yang terfikirkan pada saat itu?
Bangga tadi kira-kira apa kerja keras kalian terbayarkan.
Tadi ini penantian panjang sekali karena sebelumnya juga telah puluhan tahun sebelum Indonesia dapat emas lagi sekarang kan.
Ya, bangga dan juga saya merasa kerja keras, dedikasi saya sama Aldila itu semua terbayarkan.
Dan kebetulan kita lagi main ya, sebagai tuan rumah.
Dan kita mengumandangkan lagu Indonesia Raya di Indonesia. Tanah.
Jadi kita bangga, sangat bangga, luar biasa.
Oke, Kristo, Aldila, nanti kita lanjutkan lagi obrolan kita ini terkait kira-kira setelah kalian dari Asian Games ini ke depannya apa.
Tapi nanti pemirsa usai jeda jangan ke mana-mana, CNN Indonesia News Report akan segera kembali.
sampai sekarang juga masih dikagumi ya karena memang masih ya gak percaya bisa mendapatkan medali emas
Mendapatkannya. Sampai sekarang juga masih dikagumi ya. Karena memang masih ya nggak percaya bisa mendapatkan medali emas. Akhirnya dapat emas ya, targetnya perunggu begitu.
Nah, kalau kita lihat background kalian nih, Aldila, wah ternyata Aldila ini adalah sarjana summa cum laude dari Kentucky University begitu.

Kamu juga berkecimpung di tenis.
Luar biasa prestasinya.
Kalau nggak salah juga pernah dinobatkan sebagai.
List Elite 90 di US waktu itu.
Tanggapan kamu dengan diri kamu dengan segudang prestasi itu bagaimana?
Ya pasti seneng banget ya.
Maksudnya hasil kerja keras aku, disiplin, bisa membuahkan hasil yang baik di tenis dan di sekolah juga.
Karena memang awal keluarga mendukung untuk menomorsatukan keduanya.
Tenis dan sekolah.
Tapi memang dulu banyak yang bilang kalau udah jadi atlet.
Karena nggak bisa dua-duanya.
Beriringan.
Tapi ya aku senang bisa membuktikan kalau sekolah akademis dan atlet bisa sama-sama berjalan dan bisa dua-duanya nomor satukan.
Kalau akademis kan istilahnya kamu udah prestasinya udah tinggi banget.
Asian Games juga kamu udah oke dapat emas gitu.
Kira-kira untuk ke depannya target kamu di dunia tenis ini bagaimana?
Untuk sekarang akhir tahun ini aku mencapai top 500 di tunggal dan ganda.
Dan semoga tahun depan bisa tembus 200.
Dan di 2020 bisa main Olympic dan Grand Slam.
Oke, kalau Kristo sepertinya udah jauh ya.
Udah pernah top 96 waktu itu ya.
Sempat. Kamu sendiri bagaimana?
Yang pasti saya ingin lebih achieve lebih dari itu.
Target saya untuk jangka pendek.
Akhir tahun ini bisa tembus ke 80-an.
Supaya bisa main di Australian Open nanti bulan Januari tahun.
Effortnya untuk menuju ke situ bagaimana?
Harus turnya lebih banyak lagi.
Harus latihannya lebih bagus lagi.
Harus lebih profesional lagi.
Dan itu sih kuncinya.
Dengar-dengar nih nanti juga bonus kalian akan turun ya minggu depan kan.
Nah, kira-kira bonus yang ya lumayan besar lah ya dari pemerintah kita begitu untuk para pemegang emas ini.
Udah kepikiran belum sih kira-kira bonusnya nanti dipakai dialokasiin ke mana aja?
Ya, untuk sekarang itu bisa dijadikan modal untuk touring-touring.
Dan juga bisa.
Semoga menaikkan peringkat dengan modal itu.
Ya, pasti saya akan alokasikan untuk karir saya, untuk mencapai goal saya sih.
Ini luar biasa juga kamu ternyata masih usia 28 tahun udah punya yayasan sendiri istilahnya.
Ingin mengembangkan tenis juga, dunia tenis di Indonesia.
Bisa diceritakan kepada kita dong.
Kristo, awal mula didirikannya Christopher Foundation ini.
Dan juga bagaimana akhirnya kamu menjalankan yayasan ini?
Ya, awal memang ide dari tim saya ya.
Erni, Ibu Erni, mama saya, semuanya.
Awalnya memang saya punya mimpi untuk mengorbitkan atau mengorbitkan Kristo-Kristo lainnya.
Dan ya akhirnya.
Setelah kita brainstorming semuanya, ya keluarlah ide Christopher Rungkat Foundation ini.
Dan misi awal dari Christopher Rungkat Foundation ini untuk menciptakan platform untuk anak-anak kecil ya.
Mulai dari umur 8 tahun sampai 16 tahun untuk memberikan mereka kompetisi.
Minat mereka juga di dunia tenis. Kompetisi.
Kompetisi yang bagus dan.
Mudah-mudahan untuk long termnya saya ingin untuk membantu mereka untuk kalau mau terjun ke profesional nanti.
Kalau kamu melihat sendiri bagaimana, Kristo, dunia tenis di Indonesia sekarang, kaderisasinya, kemudian juga pembinaan atlet-atletnya saat ini menurut kamu gimana?
dan ketua plt pak rildo sekarang memang sangat antusias ya untuk membalikan kejayaan tenis seperti dulu
Pak Rildo sekarang memang sangat antusias ya untuk membalikan kejayaan tenis seperti dulu.

Dan ya.
Dan again, kita balik lagi, ini semua merupakan proses panjang ya.
Mungkin nggak 1-2 tahun, tapi bisa 10 tahun.
ya sama seperti christo

Semoga dengan perolehan medali emas ini bisa membuat pemerintah supaya lebih memperhatikan cabur olahraga tenis lagi.
Dan juga bisa membantu PPPLT dalam pembinaan dan ya agar bisa memajukan pertenisan Indonesia ke depannya.
Kalian berdua ini kan menjadi sosok anak muda yang kira-kira sekarang jadi bisa dibilang bisa jadi panutan gitu ya buat anak-anak generasi muda sekarang.
Berprestasi di bidang akademik dan juga berprestasi di olahraga juga.
Kira-kira kalau kalian bisa diberikan ruang untuk memberikan pesan kepada generasi muda Indonesia.
Apa yang akan kalian katakan sekarang, Kristo?

Pasti percayalah dengan sebuah proses karena kita nggak akan pernah tahu kapan proses itu akan membuahkan hasil.
Tapi dengan saya sama Aldila berhasil mendapatkan medali emas, dan itu adalah simbol kalau kerja keras pasti akan ada hasilnya.
Moto hidup kamu apa sih, Kristo?
Believe in the process.
Believe in the process. Oke, Chris, soal Dila sekarang.
Kalau aku punya quote sendiri.
Apa tuh?
Aku selalu bilang kalau jika ada kemauan pasti ada jalan.
Jadi memang disiplin, kerja keras itu semua pasti akan membuahkan hasil, seperti yang tadi Kristo bilang.
Jadi harus tetap semangat dan sabar dalam prosesnya itu.
Kalau kamu ngasih pesan ke generasi muda selain moto hidup kamu tadi?
Ya, hampir sama sih sama Kristo.
Pasti semua ada jalannya.
Jadi ya.
Harus bisa lebih disiplin lagi dan lebih bekerja keras.
Penasaran sebenarnya, singkat saja dijawab Aldila. Ini kamu pernah bilang jangan berdoa untuk hidup yang mudah, tapi berdoa untuk hidup yang sulit.
Kira-kira itu penafsirannya bagaimana?
Itu aku lagi mikir karena kalau misalnya hidup sulit pasti kan banyak tantangannya ya.
Jadi harus berdoa terus supaya juga Tuhan pasti akan memberikan jalan.
Aldila Sutjiadi, Christopher Rungkat, terima kasih sudah bergabung bersama kami di News Report hari ini.
Selamat sekali lagi untuk medali emas kalian dari ganda campuran tenis.
Semoga semakin meningkat prestasi kalian.
Tadi target-target yang ingin dicapai juga bisa tercapai tahun ini atau tahun depan.
Dan jangan berhenti menginspirasi generasi muda Indonesia. Terima kasih.
Dan perbincangan kami dengan Aldila dan juga Christopher tadi juga sekaligus menutup CNN Indonesia News Report paruh pertama hari ini.
Setelah ini akan ada Ratu Nabila di program redaksi CNN Indonesia Siang.
Saya Aldi Hawari undur diri.
Selamat siang, sampai jumpa.